Kita kalau beli.
Dia.

Burung yang kelihatan.
Burungnya pada takut. Burungnya.
Yang mana yang takut sama lu?
Baik kita istirahat. Capek.
Ada pondok. Ayo kita ke sana.
Gua mau ke sana tuh. Siapa tahu ada sasaran.
Ya udah, kalau gitu gue cabut, men. Yuk.
Kita ke dalam yuk.
Di sini juga udah enak.
Di dalam lebih enak.
Nanti kalau yang punya datang gimana?
Aku sama Amir udah biasa ke sini.
Pondok ini nggak ada rimbanya.
Alias nggak ada penghuninya.
Kan dilihat Amir nggak enak.
Amir kan udah tahu hubungan kita berdua.
Leset. Dia, kenapa?
kita kan belum menikah
ya mau kemana
Yud, aku menyesal.
Maafkan aku telah memperlakukanmu tadi.
Maafkan aku, Yud, telah berbuat kasar kepadamu.
Pejamkan matamu, Yud.
Aku akan memberikan sesuatu yang indah.
Silakan, Pak Ji.
Tidak ada perubahan. Dia bengong ketakutan.
Pak Haji, beginilah keadaan.
Saya.
Mungkin dia melihat hal yang menyeramkan.
Maksud Pak Haji, anak saya sawan karena melihat hantu.
Bisa jadi seperti itu, Pak.
Saya menduganya juga begitu, Pak.
tidak ada perubahan
Karena sejak dia pulang sore tadi, Amir seperti orang ketakutan.
Dia sulit diajak bicara.
Ditawari makan nggak mau, dikasih minum juga nggak mau, Pak.
Bisa disembuhkan, Pak Haji?
Kita hanya bisa memohon kepada Allah, Pak.
Mudah-mudahan dengan izin dia, anak Bapak bisa disembuhkan.
Boleh saya minta air minumnya?
Silakan, Pak Haji, silakan.
Minumkan, Bu. Minumkan sama dia.
Usahakan.